Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baiklah, saudara sekalian, para
Terima kasih atas perhatian saudara sekalian.
Sudah banyak pertanyaan kepada saya.
Mengenai perkembangan penanganan.
Bencana alam gempa bumi ini.
Palu dan sekitarnya atau di Provinsi Sulawesi Tengah.
Nah, di sini saya akan menyampaikan perkembangan.
Terakhir, mengapa? Karena memang.
Posko penanganan bencana pada.
Level pusat itu di.
Kantor Kemenko Polhukam.
Sedangkan di tingkat daerah.
Itu sudah dibentuk Satgas ya.
Tentu penanggung jawab gubernur.
Tapi sudah dibentuk satgas di sana.
Yang menangani Danrem dengan supervisi.
Panglima Kodam dan Kapolda.
Tempatnya di Markas Korem Palu.
Sehingga antara Markas Korem Palu sebagai
Dengan posko pemerintah.
Pusat.
Yang melaksanakan pendampingan.
Itu datanya sama.
Nah, memang sudah ada satu perkembangan-perkembangan.
Baru yang perlu saya sampaikan kepada.
Teman-teman wartawan supaya tidak ada spekulasi.
Tidak ada berita-berita yang tidak benar.
Yang hoax ya, sehingga penjelasan dari saya.
Sebagai koordinator penanganan bencana.
Tingkat pusat itu.
Bisa menjernihkan berita-berita yang tidak benar itu.
Sehingga kalau ada sesuatu yang ingin ditanyakan.
Nanti dapat ditanyakan di posko tingkat pusat di sini.
Ataupun nanti di Palu di sana.
Posko Satgas tingkat daerah.
Saya mendapatkan pertanyaan dari teman-teman wartawan tadi.
Sebelum saya masuk.
Mengenai adanya rencana menerima bantuan internasional.
Dari negara lain.
Nah, saya jelaskan di sini bahwa Presiden sudah memutuskan.
Untuk menerima bantuan-bantuan dari luar negeri.
Beberapa alasan yang dapat saya kemukakan di sini adalah bahwa.
Keputusan itu tentu berdasarkan satu pertimbangan bahwa.
Kita sudah menjalin hubungan persahabatan.
Dan kerjasama dengan banyak negara.
Bahkan kunjungan Presiden Republik Indonesia.
Bapak Jokowi ke negara-negara sahabat.
Itu juga dalam rangka menjalin, mempererat hubungan.
Bilateral maupun multilateral.
Dan di sanalah kemudian terjalin suatu hubungan.
Yang saling menguntungkan.
Hubungan yang saling membantu.
Sehingga pada saat tawaran-tawaran.
Dari negara-negara sahabat.
Untuk membantu penanganan bencana di Palu.
Itu sudah begitu banyak.
Maka tentu kita mengapresiasi bantuan itu.
So, bantuan itu adalah buah kunjungan dari presiden kita.
Ke negara-negara lain yang kemudian ya membuahkan.
Satu, perasaan partisipasi.
Perasaan solidaritas antar negara.
Dan ini tentu tidak bisa ditolak.
Maka ya, sudah banyak negara yang menawarkan.
Di sini saya catat sudah ada 18 negara.
Yang menawarkan bantuan untuk membantu.
Penanganan bencana di Palu.
Ya, antara lain di sini dari Amerika Serikat.
Dari Perancis, dari Ceko, dari Swiss.
Norwegia, Hungaria, Turki, Uni Eropa.
Kemudian Australia, Korea Selatan, Arab Saudi.
Qatar, New Zealand, Singapura, Thailand, Jepang, India, dan China.
Negara sudah menawarkan pemberian bantuan.
Kepada musibah bencana alam di Palu.
Juga termasuk UNDP dan kelompok organisasi internasional ASEAN sendiri.
Juga sudah menawarkan itu.
Dengan demikian maka pertimbangan lain.
Ya, saya kira sebelum saya masuk kepada apa-apa yang ingin kita harapkan sumbangan itu.
Indonesia sendiri kan sudah sering kali memberikan sumbangan.
Bantuan-bantuan ke negara-negara yang mengalami musibah. Ya.
Seperti halnya misalnya dalam catatan saya saja.
Itu Indonesia telah memberikan bantuan musibah.
Yang terjadi di Bangladesh misalnya.
Pengungsi Rohingya, ya, Indonesia memberikan bantuan di sana.
Kemudian gempa bumi di Nepal, kita masih ingat.
Kita memberikan sumbangan dan bantuan.
Kemudian juga di Somalia saat ada kekeringan.
Indonesia juga memberikan bantuan.
Kemudian di PNG kita juga memberikan bantuan.
Tatkala ada national disaster di sana.
Artinya ya soal bantu-membantu merupakan satu tradisi internasional.
Yang perlu kita apresiasi.
Maka atas kebutuhan adanya mobilisasi beberapa kebutuhan.
Untuk meringankan saudara-saudara kita di Palu dan sekitarnya.
Maka diputuskan untuk kita menerima bantuan.
Saudara sekalian, tentu bantuan-bantuan itu ya kita arahkan.
Supaya tepat barang, tepat kebutuhan, dan tepat waktu.
Ya, oleh karena itu ya tadi pada saat pagi-pagi kita sudah mengadakan.
Rapat koordinasi di Kemenko Polhukam.
Dengan kementerian dan lembaga terkait.
Maka arah bantuan ini yang pertama adalah negara yang menawarkan.
Ada 18 negara.
Kemudian negara yang tertentu yang mempunyai kapasitas.
Untuk sesuatu yang kita butuhkan.
Kemudian kita bisa perinci di sini, bantuan itu bisa berwujud barang.
Bisa berwujud alat, bisa berwujud keahlian tertentu.
Yang penting adalah time frame-nya tepat.
Bantuan itu tepat waktu datangnya sehingga saat dibutuhkan.
Betul-betul nilai gunanya, manfaatnya itu lebih.
Nah, kemudian saat ini yang kita butuhkan adalah bantuan-bantuan.
Untuk tanggap daruratnya, kebutuhan yang langsung dibutuhkan.
Nah, saudara sekalian, di sini saya sudah mencatat.
Beberapa kebutuhan bantuan segera yang bisa kita terima.
Yang pertama adalah berupa alat angkut udara.
Kita tahu bahwa saat ini.
Atau pada saat bencana terjadi, itu PLN mati.
Kemudian BBM langka.
Komunikasi seluler mati.
Kemudian beberapa jalan darat terputus.
Sehingga yang paling efektif adalah bantuan cepat dari udara.
Namun kita tahu bahwa ya,
Ada keterbatasan tentunya angkatan udara untuk secara volume besar.
Harus kita pindahkan dari satu tempat ke daerah bencana.
Maka tentu kebutuhan utama adalah alat angkut udara.
Dan di sana yang bisa mendarat adalah ya, jenis pesawat angkut besar C-130 Hercules.
Karena panjang landasan yang 2.500 itu di ujungnya itu retak.
Sehingga landas pacu yang mungkin untuk dapat didarati itu hanya sepanjang 2000 meter.
Kalau pesawat Boeing pun.
Itu Boeing tipe ya, 737 seri 4.
Lion dan Garuda yang seri 800 sama seri 900.
Terus nggak mungkin bisa mendarat.
Tapi pesawat C-130 bisa.
Oleh karena itu kita nanti ya mengharapkan.
Adanya bantuan dari alat angkut udara.
Kemudian juga masalah tenda-tenda.
Kita butuh banyak. Water treatment.
Tadi dilaporkan dari depan bahwa air bersih memang sulit didapat di sana.
Sumber-sumber air bersih itu nggak banyak.
Sumur, sumur pompa membutuhkan listrik.
Listrik pasokannya ya sangat rendah sekarang.
Sehingga ya, akan diminta juga bantuan mengenai genset-genset.
Ya, dari negara-negara donor ini.
Kemudian juga rumah sakit lapangan tenaga medik.
Kita juga akan menerima itu.
Kemudian juga fogging.
Nah, fogging ini ada satu jenis fogging.
Untuk menetralisir kemungkinan adanya jenazah-jenazah.
Yang terlambat dikubur, ya.
Yang bisa menimbulkan penyakit.
Ini peristiwa di Aceh jangan terulang ya.
Dulu banyak mayat yang tidak.
Ya, terlambat terkubur.
Kemudian menyebabkan adanya epidemi penyakit tertentu.
Yang kemudian bisa menyerang manusia.
Ini kita butuh fogging itu.
Untuk menerima bantuan ini sedang dibicarakan pukul 5 ini.
Wakil Menteri Luar Negeri sedang mengumpulkan.
Para duta besar negara donor.
Atau yang sudah menyiapkan, menawarkan untuk membantu.
Sekarang sedang berkumpul bersama-sama dengan
Wakil Menteri Luar Negeri untuk membicarakan ini.
Hasilnya saya tunggu malam ini.
Nah, berikutnya saudara sekalian.
Juga ditanyakan tadi oleh teman-teman wartawan.
Mengenai berita penjarahan, betul nggak?
Ya. Nah, memang saya sendiri kan dari sana baru pulang ya tadi malam.
Saya 3 hari di sana, 2 hari di sana.
Ada perbedaan antara penjarahan, ya.
Dan pengambilan barang-barang dari toko-toko.
Terutama toko-toko makanan dan minuman.
Mengapa? Karena keterbatasan suplai makanan dan minuman yang.
Yang kemudian berangsur-angsur habis.
Maka mereka tentu akan mengambil barang-barang.
Di toko-toko minuman dan makanan itu.
Tapi pada saat kemarin kita rapat.
Kita bijaksanakan bahwa ada Mendagri, ya, ada BNPB.
Ada gubernur, ada saya, ada Kapolda, ada Pangdam, Panglima TNI.
Maka kemudian kita bijaksanakan bahwa.
Lebih baik daripada penjarahan liar.
Lebih baik kita buka saja mini minimarket itu.
Diambil barangnya, diganti nanti dengan uang.
Sehingga sebenarnya istilah penjarahan itu ya kurang tepat.
Ya karena memang akan dibayar.
Karena memang beberapa tempat barangkali.
Saya belum dapat laporan, ada yang liar.
Nah, ini yang akan kita jaga.
Ya, kita atur kembali seperti itu.
Termasuk bahan bakar. BBM terbatas.
Karena akan diarahkan untuk genset-genset.
Yang akan mendukung aktivitas di rumah sakit.
Maka bahan bakar ya menjadi langka, terbatas kan.
Semua diarahkan ke sana.
Masyarakat menjadi antri.
Tapi antrinya pun tertib sebenarnya.
Kemarin itu tertib karena apa?
Karena pasokan listrik tidak ada.
Maka SPBU tidak bisa automatically pakai listrik.
Maka kemudian pakai manual, antri.
Nah, di situ saya jelaskan bahwa.
Ya, sebenarnya istilah penjarahan itu kita perlu.
Telepon kembali.
Kemungkinan ada, saya katakan, sangat ada.
Tapi sementara ini ya kebijaksanaan kita seperti itu.
Lalu ada pertanyaan juga wartawan.
Adanya kerusuhan di bandara.
Ya, penumpukan masyarakat yang cukup besar.
Sekitar 3.000 ya tadi disampaikan kepada saya.
Sejak kemarin pada saat saya di sana.
Memang saya melihat di bandara itu masyarakat berkumpul di sana.
Terutama masyarakat pendatang.
Mereka ingin kembali, ingin segera keluar dari Palu.
Ya, di daerah bencana.
Sehingga karena commercial flight tidak ada.
Mereka kemudian ya beramai-ramai ke bandara.
Untuk minta naik pesawat Hercules TNI AU.
Yang membawa perlengkapan, membawa personil.
Membawa tenda, membawa.
Bahan makanan yang datang dari Jakarta.
Dari Ujung Pandang, dari Balikpapan.
Ya, keluarnya terbang kembali.
Ke Makassar, Balikpapan, Jawa.
Tapi jumlahnya besar ya.
Antara yang ingin ikut dengan jumlah pesawatnya.
Walaupun kita sudah silahkan.
Dipersilakan, tapi teratur.
Tapi makin lama makin banyak ya.
Dari mulut ke mulut akhirnya.
Ada penerbangan gratis dari Angkatan Udara.
Nah, banyaklah datang ke bandara.
Kelihatannya memang jadi rusuh.
Tapi tadi sudah dapat dijelaskan.
Kalau nggak terangkut dengan Hercules.
Sekarang jumlahnya banyak.
Akan diangkut dengan KRI.
Ada KRI Makassar.
Yang akan segera mendarat di sana.
Itu bisa ngangkut 1.000 orang sekali angkut.
Nah, agak reda tadi.
Ada beberapa yang kemudian.
Mau untuk diarahkan naik ke kapal.
Tinggal nanti tadi saya barusan komunikasi.
Dengan dan Satgas di sana.
Dengan BNPB juga.
Tolong diatur angkutan dari bandara.
Ke pelabuhan udara.
Itu cukup jauh.
Pelabuhan laut.
Dermaga itu cukup jauh.
Tapi tentu nanti akan diatur oleh Satgas di sana.
Itu masalah bandara.
Kemudian juga tadi ada berita mengenai napi kabur.
Narapidana kabur dari lapas.
Juga dari rutan.
Nah, ini saya jelaskan.
Jadi berita itu benar.
Berita ini benar, bukan hoax ya.
Misalnya lapas kelas 2A di Palu.
Jumlah penghuni lapas itu 600.
Yang kabur itu 588 orang.
Loh, kenapa kabur?
Karena pagar kelilingnya roboh.
Dan dua blok hunian di sana roboh.
Nah, sisa blok yang ada.
Dengan guncangan tiap malam.
Anda sendiri kalau di situ.
Mudah-mudahan nggak jadi tahanan ya.
Tapi kalau ada di situ nggak akan tahan.
Mungkin juga masalah penyediaan makan dan sebagainya.
Sehingga mereka kabur.
Ini lapas kelas 2 di Palu.
Rutan di Palu.
Jumlah penghuni rutan 479 orang.
Lari 426 orang.
Lari karena apa?
Blok-blok hunian semuanya retak.
Keguncang lagi kira-kira 5 skala Richter akan roboh.
Ya, mereka juga lari.
Kemudian Rutan Donggala.
Sama, jumlah penghuninya 343 orang.
Sisanya nol, lari semua.
Sehingga jumlah total tahanan itu.
satu lima ratus dua belas yang lari satu tiga ratus lima puluh tujuh
Yang tersisa 155 orang sekarang ini.
Nah, dari jumlah tahanan itu dilaporkan.
Memang ada ya, 5 tahanan teroris.
Tetapi ya 2 hari sebelumnya sudah dipindah ke Nusa Kambangan.

Gempanya tanggal 28.
2 hari sebelumnya dipindah. Kalau enggak ikut kabur barangkali ya.
Itu lebih runyam lagi.
Sehingga dengan perhitungan penyediaan makanan dan air.
Maka di ultimatum.
Sama kepala lapas.
Untuk dikasih waktu satu minggu.
Supaya balik ke tempat tahanan masing-masing. Dihimbau.
Tentu kita juga harus menyiapkan seminggu kemudian.
Harus ada makanan, ada air dan sebagainya.
Kalau enggak ya mana bisa kan.
Dan ini memang pekerjaan kita. Ya.
Saudara sekalian, sekarang saya akan
Sampaikan kepada korban sekarang ya.
Jadi benar bahwa korban yang kemarin dilaporkan pertama kali 300 sekian.
Itu akan banyak bertambah.
Mengapa? Karena masih banyak belum dilaporkan.
Lalu masih banyak korban yang ada di bawah-bawah puing.
Yang belum dapat dievakuasi karena kekurangan alat berat.
Tapi sekarang dengan bantuan alat berat yang sudah dimobilisasi.
Saya di sini saja mendapatkan laporan tadi.
Alat berat yang sudah kita kumpulkan dari para pengusaha-pengusaha tambang.
Kemudian pengusaha perkebunan.
Dan para pengusaha-pengusaha pembangunan real estate dan sebagainya.
Itu sudah ada kira-kira lebih dari 20 eskavator.
Termasuk ke bulldozer ada.
Yang sebelumnya pada saat hari pertama saya ke Palu, hari kedua ke Palu.
Hanya kira-kira hanya dua eskavator yang bisa dikerahkan.
Sekarang sudah ya kira-kira 20-an.
Sehingga setiap tempat-tempat yang membutuhkan pembongkaran.
Membutuhkan satu kegiatan-kegiatan.
Yang lebih berarti.
Ya.
Itu dapat dilakukan.
Ya. Pak Presiden sendiri ya langsung menyaksikan tempat-tempat yang sangat berat ya.
Sebagai bagian dari bencana itu.
Misalnya di daerah.
Satu daerah di Palu, daerah mana?
Balaroa ya.
Itu ada satu.
Itu bukan roboh.
Sehingga kelihatan atapnya.
Dan tidak mungkin tanpa alat berat.
Nah, kemarin belum ada memang.
Sekarang sudah ada 16 eskavator yang kerja di sana.
Alhamdulillah memang ya, keinginan keluarga untuk segera bisa tahu nasib dari keluarganya itu bisa dilaksanakan.
Juga beberapa tempat ya.
Misalnya di Roa-Roa itu ada hotel.
Ya, yang juga.
Runtuh, itu ada 3 eskavator yang sudah berjalan.
Dan setiap tempat sekarang sudah ada eskavator, misalnya di Petojo.
Ya, itu juga ada satu daerah yang sepanjang 2 km itu amblas juga. Ya.
Itu juga sudah ada dua eskavator dan satu bulldozer untuk melaksanakan.
Evakuasi terhadap para korban itu.
Saya ingin menyampaikan di sini.
Pengungsi tercatat sekarang ini.
Yang terkumpul di 109 lokasi.
Nah, ini memang.
Saya jelaskan di sini memang.
Kok begitu banyak lokasi-lokasi?
Sebenarnya ya, pada saat gempa bumi itu.
Tidak ada ya.
Petunjuk nanti kumpul di sini, di sini, di sini, tidak ada.
Saya melihat kemarin di seluruh kota.
Itu ada tempat-tempat pengumpulan para pengungsi.
Dan pengungsi ini juga orang-orang yang punya duit.
Karena mereka mengungsi dengan mobil.
Ya, mobil ditaruh di sampingnya, gelar tikar di situ.
Ya, kemudian mereka tidur di situ.
Saya tanya mengapa?
Kenapa nggak kembali ke rumah?
Takut Pak, trauma.
Nggak mau tidur di rumah.
Nggak mau tidur di bawah atap.
Nggak mau tidur di gedung-gedung, nggak mau.
Nah, itu yang memperbanyak lokasi ini.
Sehingga ada 109 lokasi.
Di sampingnya ya tadi.
Katakan ada mobil sedan bagus-bagus mobilnya.
Tapi mereka mengungsi tetap.
Jadi jangan kemudian dipikirkan yang mengungsi itu orang-orang yang nggak punya.
Semua rata-rata punya ekonominya cukup.
Tapi karena ketakutan ya untuk tidur di rumah masing-masing.
Maka mereka memilih untuk mengungsi.
Ini 109 lokasi.
Nah tentu saudara sekalian ini kan butuh tenda.
Butuh air bersih.
Ini sedang kita usahakan.
Kembali tadi karena angkutan itu.
Satu-satunya angkutan yang efektif saat ini angkutan udara.
Maka ya, kita sangat membutuhkan adanya bantuan angkutan udara itu menjadi prioritas kita.
Walaupun sekarang ya, angkutan darat mulai berangsur-angsur ya, datang.
Karena jalan darat sudah mulai dipulihkan oleh Menteri PUPR.

Sehingga sekarang dari semua jurusan kita berusaha untuk memasukkan bantuan.
Terutama makanan dan minuman.
Saya pikir kalau tenda cukup, ya, makanan dan minuman cukup.
Perawatan kesehatan cukup.
Sambil menunggu proses rehabilitasi dan proses rekonstruksi.
Sebagai kelanjutan dari tahap tanggap darurat itu.
Saya sampaikan juga, saya laporkan kepada masyarakat di sini.
Bahwa personil TNI dan Polri yang dapat dikirimkan di sana.
Untuk membantu evakuasi dan membantu hal-hal lain jumlahnya cukup besar.
Untuk TNI saat ini yang sudah masuk ke lokasi sebanyak 2.000.
Apakah dari tenaga evakuasi, tenaga medis, tenaga dapur, ya.
Itu atau tenaga juga evakuasi tadi, itu lengkap ya, sudah masuk di sana.
Dan makan terus bertambah.
Sedangkan aparat kepolisian rencana 2.000 personil berangsur-angsur.
Sekarang juga diangkut.
Saudara sekalian, hal lain yang bisa saya sampaikan adalah ya,
Mengenai pasokan listrik.
Presiden langsung meninjau di sana.
Dan beliau mengarahkan supaya listrik segera dipulihkan.
Karena tanpa listrik, tanpa energi.
Maka semuanya lumpuh ya.
Rumah sakit bisa nggak beroperasi.
Telepon seluler nggak bisa beroperasi.
Generator nggak bisa jalan.
Bagaimana mungkin ya kita bisa beraktivitas untuk menghadapi bencana kalau seperti itu?
Maka beliau mengatakan PLN segera dipulihkan.
Dan langsung perintah kepada pejabat pemangku kepentingan masalah itu.
Dan saya juga langsung telepon dengan Menteri ESDM, Pak Jonan. Ya.
Juga Ibu Rini Suwandi yang langsung juga ke sana.
Meninjau itu membawa tim ya.
PLN juga dibawa ke sana.
Dinas Perhubungan juga dibawa ke sana.
Hari ini tadi coba memperbaiki instalasi itu.
Karena disampaikan di sana bahwa ada 7 gerdu induk ya.
Yang tujuh-tujuhnya mati, kemudian diperbaiki hanya bisa dua.
Masih utuh karena apa?
Karena alat kelengkapannya masih utuh bisa dioperasikan.
Tapi yang 5 nggak bisa.
Karena mesinnya rusak.
Ini butuh waktu, butuh tenaga ahli.
Tapi sementara itu kita butuh genset.
Maka diperbanyak genset.
Saya sudah berdatangan.
Dari BNPB itu ada 20 kalau tidak salah.
Tapi tidak cukup.
Saya katakan ada 109 tempat penampungan.
Rumah sakit-rumah sakit prioritas mendapatkan pasokan listrik ini.
Sehingga ya, kita membutuhkan banyak genset.
Maka itu menjadi prioritas kita juga untuk mendapatkan dukungan genset.
Tapi genset butuh bahan bakar.
Bahan bakar juga langka.
Presiden sudah mengarahkan segera atasi bahan bakar.
Datangkan pesawat-pesawat yang kemarin dikerahkan untuk penyamaan harga BBM.
Sampai ke Timika di sana, sementara dialihkan ke situ.
Saya mendapat laporan tadi mulai hari ini.
Sudah beberapa sorti mengangkut bahan bakar.
Baik bensin maupun solar.
Tapi tidak cukup pasti.
Sehingga dibutuhkan cara-cara lain.
Tadi saya mendengarkan rencana dari Menteri SDM.
Mendatangkan lewat darat.
Dari Makassar, dari Mamuju, dari Gorontalo.
Semuanya ya, diambilkan jatah dari sana.
Kemudian akan diarahkan untuk penanggulangan di Palu.
Mudah-mudahan saudara sekalian, jalan darat ini segera.
Betul-betul pulih ya.
Sehingga transportasi kebutuhan-kebutuhan bisa kita datangkan dari daerah-daerah lain.
Jadi saya kira itu yang dapat saya sampaikan pada sore hari ini.
Nanti perkembangan-perkembangan berikutnya secara periodik tentu akan kami laporkan.
Kepada masyarakat lewat saudara-saudara sekalian.
Nanti akan saya tunjuk humas ya dari Satgas Penanganan Pusat.
Kalau di daerah sana sudah ada, humasnya sudah ada.
Ya, di tingkat provinsi.
Di sini nanti di sini akan secara periodik ya.
Nanti kita pastikan setiap satu hari sudah ada perkembangan.
Nanti saudara bisa menanyakan perkembangannya di sini.
Terima kasih atas perhatiannya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.